Lokasi Indonesia di antara dua benua dan juga dua samudera sangat menguntungkan sebagai tempat persinggahan.
Ataupun juga tempat peredaran perdagangan di dunia, tidak terkecuali narkoba.
Kita akan membahas pada sore hari ini mengenai Indonesia, jalur emas perdagangan narkoba.
Bagaimana bisa Indonesia menjadi jalur emas? Ini adalah jawabannya.
Saya akan mencoba memberi ilustrasi kepada Anda.
Secara geografi Indonesia berdekatan dengan dua sumber narkotika kawasan segitiga emas.
Saya mulai terlebih dahulu dari kawasan Laos, Myanmar, dan juga Thailand.
Kita lihat ini adalah kawasan segitiga emas di wilayah Asia, lebih spesifik lagi Asia Tenggara.
Selanjutnya kita lihat ada lagi yang lain, Pakistan, Iran, dan Afganistan.
Kita lihat, ini juga merupakan salah satu pusat produsen dari narkoba di dunia.
Dan daerah-daerah ini merupakan penghasil heroin dan juga.
Dan bila kita bandingkan dengan Indonesia, di sini adalah posisi Indonesia.
Mereka masuk ke Indonesia untuk menyasar Indonesia.
Apa yang ingin mereka sasar?
Ini kita merupakan, Indonesia merupakan negara dengan populasi terbesar di Asia Tenggara, keempat di dunia.
Juta jiwa di sana dengan prediksi sekitar data terakhir menunjukkan ada sekitar 5 juta yang menggunakan narkotika.
Apa yang dimaksud dengan 5 juta? Inilah yang ingin mereka sasar.
Mereka masuk ke Indonesia untuk mengincar pendapatan di sini.
Dan tentu mereka tidak bermain sendiri.
Pasti ada orang-orang yang paham pasar Indonesia, menjadikan Indonesia surga untuk pendapatan mereka.
Selanjutnya kita lihat ke mengapa Indonesia menjadi pangsa pasar narkoba internasional.
Ini adalah beberapa jawaban yang coba kami rangkum.
Kita lihat pengawasan di perbatasan yang rendah.
Oke.

Dan selanjutnya harga jual sabu-sabu di
Indonesia juga begitu tinggi dibandingkan daerah asalnya.
Kita lihat pengawasan di perbatasan yang sangat lemah.
Perbatasan di mana? Indonesia berbatasan dengan beberapa negara.
Ada Timur Leste, ada Malaysia, dan ada Papua Nugini.
Dan kita lihat perbatasan yang lemah.
Wajar saja misalnya jumlah TNI ataupun juga alat militer yang disiapkan di wilayah perbatasan.
Juga cenderung tidak sekuat negara-negara lain misalnya.
Selanjutnya adalah penyuapan petugas.
Kultur ataupun juga psikologis petugas yang mudah disuap juga menjadi persoalan lain.

selanjutnya adalah penyuapan petugas
selanjutnya adalah penyuapan petugas

Yang perlu kita ketahui juga bahwa ternyata untuk pemakai narkoba ataupun juga pengedar narkoba ini sekarang sudah tidak lagi memandang status sosial.
Jadi dari mulai artis ada, politisi ada, pejabat juga ada, pelajar juga ada yang sangat disayangkan.
Generasi muda kita juga menggunakan narkoba tersebut. Baik.